Pertama saya mau bicara dulu hari Selasa minggu lalu, saya memang bicara dengan Presiden untuk sekian kalinya ya.
Yang terakhir hari Selasa pekan lalu, dan kita sudah sampai pada pengkerucutan 10 nama.
Semula masih long list ya, 15 nama, kemudian tinggal 10 nama.
Terus kemudian Presiden menyampaikan kepada saya agar nama nama ini segera dirilis saja.
Karena untuk menakar respons masyarakat, bahkan beliau mengatakan nama calon wakil presiden tidak akan keluar dari 10 nama itu.
Nama itu. Boleh diungkapkan, Mas Romi?
Nama itu siapa?
Tentu ada tiga figur ketua umum di situ sebagai partai yang nantinya akan mengusung Pak Jokowi.
Yaitu figur figur ketua umum yang memang secara usia, secara apa namanya politik memang masih memungkinkan.
Yaitu Ketua Umum Partai Golkar, kemudian PKB, dan beliau menyebut nama Ketua Umum P3 sendiri juga.
Kemudian yang keempat, kan sudah tiga ya. Yang dua lagi adalah ulama.
Dua lagi adalah ulama, yaitu Kiai Ma'ruf Amin dan Pak Din Samsudin.
Ini dua figur ulama yang kita tahu persis juga sering runtang runtung ya pergi ke sana kemari dengan Pak Jokowi.
Kemudian ada figur teknokrat.
Karena figur teknokrat ini juga penting karena persoalan utama kita hari ini adalah persoalan ekonomi.
Pasti semua orang sudah akan bisa menduganya orang yang pertama adalah Bu Sri Mulyani.
Dan yang kedua adalah Bu Susi Pujiastuti.
Karena ini kombinasi antara kapasitas.
Dan juga akseptabilitas publik dan elektabilitas.
Elektabilitas tidak mutlak, namanya juga kombinasi.
Oke, 7 3, 2, 2.
Kemudian ada figur Purnawirawan TNI Polri, yaitu Pak Muldoko.
Kemudian ada figur Pak Mahfud MD sebagai akademisi, dan terakhir adalah Pak CT sebagai pengusaha yang juga pernah memiliki kesempatan mengabdi di sektor publik di periode sebelumnya.
10 nama ini sebenarnya yang sebelumnya ada long list di mana ada TGB di situ.
Ada Pak Jimli Asidiki, Ketua Umum ICMI di situ.
Kemudian ada figur figur lain seperti Kiai Said Agil Siroj begitu ya.
Tetapi kemudian mengerucut ke 10 nama, bahkan kemudian presiden mengatakan bahwa calon wakil presiden tidak akan keluar dari 10 nama itu.